Ke informasi selanjutnya, kemarau panjang yang melanda kota hujan Bogor sejak 3 bulan terakhir.
Mengakibatkan sejumlah warga Kampung Cihideung Hilir, Kecamatan Ciampea, Bogor mengandalkan air bersih gratis.
Warga kampung Cihideung Hilir Selasa pagi berebut air gratis bantuan dari sebuah perusahaan air bersih.
Sejak 3 bulan terakhir, warga mengalami kesulitan mendapatkan air bersih untuk dikonsumsi karena mengalami kekeringan.
Sementara itu, untuk keperluan lain seperti mandi dan cuci, warga terpaksa menggunakan air kotor yang mengalir di aliran sungai setempat.
Belum adanya bantuan dari pemerintah daerah membuat warga berharap agar pasokan air bersih dari pengusaha air terus dipasok untuk kebutuhan warga.
Kejadian kayak gini? Udah lama. Udah lama. Iya. Bu, untuk mandi yang lainnya gimana, Bu, airnya? Harus ngambil ke sungai. Ambil ke sungai. Ini buat apa air bersih ini? Ini mah buat minum aja. Ini udah lama, Bu?
Udah lama, pada kecil-kecil, pada kering sumurnya.
Jadi mandi, cuci kakus di.
Mandi, nyuci pakaian, nyuci piring di MCK. Kalau ini buat minum, buat masak, udah. Bu.
Ini bantuan ini dari siapa?
Dari pemerintah belum ada. Belum.
Ada bantuan ya?
Beni Akbar, Bogor.